Sini. Oke, kalau gitu salam ya buat ibu kamu.
Insya Allah. Terima kasih, Bu.
Maafin ya sikap Mas Al.
Sekali lagi selamat ya, Bu.
terima kasih ya rendy
Kok kebelet ya?
Ke toilet dulu deh.
Oma punya kabar gembira.
Andini Karisma Putri.
Maaf, Pak Bos.
Pak Bos bakal berubah jadi.
Jaga kandungan kamu.
pemilik adik itu artinya
Ade itu artinya.
Gemoy masih.
I
Aduh.

Mama.
biasanya ini susah sekali
otaknya gendengnya sama sekali
Sekali.
otaknya gendengnya sama sekali
Saya ajarin biar kamu ngerti.
Mas Randy mau ngajakin pegangan tangan.
Jadi gini nih.
Kalau kita mau cari persentase keuntungannya.
Harus serius dong.
Bener kata Mas Randy.
Kalau Kiki itu harus lebih serius lagi.
Mbak Andin hamil. Ini yang kita nanti.
Bayi. Aladin. Aladin. Aduh. Aladin. Aduh.
Kamu lagi ngapain di dalam?
Mbak Andin, Kiki seneng banget.
Bisa pelan-pelan gak?
Mas Al, Kiki kan denger Mbak Andin hamil tuh Kiki senang banget, Mas Al.
Kenapa sih Mas marah-marah mulu?
Semoga Mbak Andin diberikan kesehatan untuk menjalani kehamilan Mbak Andin.
Selama Andin hamil.
Makanan yang sehat.
Kiki bakal masak makanan yang sehat.
Kiki bakal ngontrol semua masakannya.
Demi adiknya putri ceritanya Miss Kiki.
Dipraktekin, bukan cuma diomongin.
Aladdin on the way ya, Miss Kiki.
Lagi.
Ya buat Randy.
Ini yang kuning buat aku.
Siapa ya tadi ya?
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Ren.
Sini duduk, duduk, ayo.
Ren, tadi Mama udah belanja beli baju koko buat kamu. Nih.
Ada yang putih,
Ada yang warnanya biru.
Kesukaan kamu.
Nah, ini satu lagi warna hijau buat kamu.
Sama-sama, Randy.
Tadi Mama lihat ada orang mirip Ricky.
Masuk apartemen ini.
Dan mama fotoin dia.
Supaya mama kasih bukti buat kamu.
Nah, itu tuh.
Kalau dari jaketnya, walaupun dia pakai kacamata hitam, tetap aja kelihatan kan?
Coba kamu perhatiin.
Beneran Ricky bukan ya?
Yaudah gini aja, Bang.
Tolong kirimin foto ini ke aku ya.